Sementara itu, Menteri Riset dan Teknologi Bambang Brojonegoro menegaskan
Kemunculan limbah radioaktif di perumahan Batan Indah Serpong, Tangerang Selatan.
Bukanlah karena ada kebocoran di Pusat Penelitian Ilmu Pengetahuan dan Teknologi atau Puspitek.
Bambang mengatakan bahwa kejadian ini bukanlah akibat kebocoran ataupun gangguan fasilitas.
Karena menurutnya kondisi Puspitek kondusif dan memang jarak perumahan Batan Indah dan Puspitek cukup berjauhan.
Selain itu, jika memang penyebaran radioaktif dari reaktor, maka paparan radiasi tidak akan terlokalisasi.
Seperti di perumahan Batan Indah.
Bambang juga memuji kinerja Badan Tenaga Nuklir yang telah mendeteksi paparan radioaktif.
Di perumahan Batan Indah pada 30 Januari lalu.
Kejadian hari ini di mana bukan akibat Chernobyl, Fukushima itu kan akibat kebocoran yang terjadi pada instalasinya. Kalau ini bukan, ya ini lebih kami melihat ya apakah tindakan kriminal atau tindakan kelalaian yang serius ya yang terjadi.
Kemudian kedua, fakta bahwa ditemukan kandungan radioaktif di tanah.
Kosong di Batan Indah ini menunjukkan sistem surveillance dari Bapeten ini berjalan sangat baik ya, karena sistem pemantauan radiasinya ternyata.
Bisa menangkap adanya kandungan radiasi yang di atas normal ya untuk.
Daerah yang kita bahas ini. Ya, dan ini tentunya akan menjadi salah satu kesiapan kita nanti Indonesia apabila suatu saat kita memutuskan.